Kecelakaan terjadi di ruas tol Palimanan Kanci yang mengarah ke Brebes.
Akibatnya arus lalu lintas sempat terhenti.
Antrian kendaraan mengular hingga ratusan meter.
Ribuan kendaraan Selasa siang terjebak di ruas tol Palimanan Kanci yang mengarah ke timur.
Sebuah truk yang membawa LPG terguling di kilometer 190,2 akibatnya.
Ratusan kendaraan yang melaju di belakang truk terhenti.
Dua mobil krain dikerahkan ke lokasi untuk mengangkat truk yang membawa tangki berkapasitas 15.000 kg LPG bersubsidi itu.
Beberapa pengendara yang tidak sabar memutar balik di pembatas jalan menuju ke gerbang tol Palimanan.
Setelah truk dipindahkan, petugas membersihkan solar yang tercecer di jalan tol.
Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi di ruas jalan tol Palimanan Kanci,
Sudah ada Katrina Inandia.
Kita akan tanyakan langsung ke Katrina.
Katrina, ini setelah adanya truk yang sempat terguling dan sudah dievakuasi,
Bagaimana kondisi lalu lintas di Palimanan Kanci? Apakah sudah kembali normal?
Ya, selamat sore Reinhardt.
Saat ini ruas tol Palikanci mulai dari gerbang tol Palimanan menuju arah Jawa sudah kembali lancar.
Setelah sebelumnya memang ada satu buah truk tangki LPG yang sempat terguling di kilometer 100.
Namun setelah dilakukan evakuasi yang selesai pada sekitar pukul 15.15 tadi,
Kendaraan dari arah Jakarta menuju Jawa sudah mulai kembali bisa melaju.
Namun dalam satu jalur.
Dan tadi memang sempat menyebabkan kemacetan.
Sehingga kendaraan yang datang dari arah Jakarta.
Begitu keluar dari gerbang tol Palikanci atau Palimanan ini harus segera berhenti lagi.
Karena proses evakuasi tersebut.
Dan sekarang memang sudah kembali lancar.
Begitupun dengan arah sebaliknya, Reinhardt, dari Jawa menuju ke Jakarta.
Hingga saat ini masih terpantau ramai lancar.
Diperkirakan bahwa jumlah arus balik hari ini memang lebih berkurang dibandingkan dengan hari kemarin.
Namun arus balik ini sepertinya masih akan terus berlangsung sampai setidaknya hari Kamis nanti. Reinhardt.
Artinya sudah mulai ada penurunan jumlah kendaraan begitu yang dari Jawa menuju ke Jakarta.
Ya, betul sekali, Reinhardt.
Di mana pada sebelumnya kita mengetahui bahwa puncak arus balik sudah terjadi pada hari Sabtu dan Minggu kemarin.
Di hari Sabtu jumlah kendaraan yang lewat di gerbang tol Palimanan mencapai 61 ribu.
Lalu di hari Minggu menurun sedikit menjadi 58.000.
Dan di hari Senin kembali naik menjadi 59.000 kendaraan.
Dan hari ini terlihat dari pagi hingga sore.
Dari tadi saya memantau di gerbang tol Palimanan ini jumlah kendaraan memang cukup banyak.
Masih tetap ramai lancar.
Antisipasi pun masih dilakukan dengan cara membuka 21 gerbang ke arah Jakarta.
Ruas tol untuk kontraflow juga tetap disiapkan.
Namun belum diberlakukan karena memang hingga saat ini belum terjadi penumpukan yang berarti.
Dan kemungkinan besar memang jumlah arus balik menuju ke pekan ini akan semakin sedikit, semakin sedikit terus ke harinya.
Baik, Katrina, kembali ke mengenai truk yang tadi sempat terguling.
Begitu, apakah ceceran dari solar ataupun bensin dari truk tersebut benar-benar saat ini sudah mulai sudah bersih.
Dan dapat dilewati oleh kendaraan yang menuju tentu saja ke arah balik Jakarta?
Ya, Reinhardt, memang sebelumnya setelah selesai dievakuasi,
Kendaraan masih belum bisa melaju dengan dua lajur yang disiapkan di Tol Palikanci ini.
Karena memang sempat ada tumpahan solar di sana akibat dari tergulingnya truk.
Tersebut. Namun setelah dilakukan pembersihan, sudah disiram oleh petugas saat ini.
Arah dari Jakarta menuju Jawa sudah kembali lancar dan sudah bisa dilewati dengan kecepatan normal.
Baik, terima kasih Katrina Inandia langsung dari ruas tol Palimanan Kanci. Dan